Grab Indonesia terus melakukan peningkatan layanan di beberapa fitur layanan Grab for Business.
Layanan ini didesain dengan menyesuaikan kebutuhan perusahaan untuk mengontrol anggaran bisnis mereka.
Sebagai solusi pengelolaan transportasi di kalangan pebisnis, Grab Indonesia terus berinovasi dalam mengembangkan layanannya.
Beberapa fitur yang dikembangkan di antaranya layanan Grab Gifts,
50%. Mulai dari perjalanan, bukti pembayaran, hingga proses klaim dapat dengan mudah diakses oleh perusahaan. Sangat bervariasi, tapi secara umum itu kan 100
Setiap perusahaan yang ingin join atau menikmati Grab for Business.
Dinikmati sebagai perusahaan, baik itu untuk employee-nya, untuk karyawan maupun untuk customer-nya.
Hanya masuk ke dalam satu manajemen portal, yaitu bisnis.
Di mana dengan bisnis portal ini, setiap perusahaan bisa mengontrol semua expenses management.
Business transportation, business delivery, dan kemudian nanti di awal Q3, di awal kuartal 3 sekitar bulan Juli Agustus.
Grab for Business itu juga akan masuk ke dalam portfolionya Grab for Business.
Sorry, GrabFood akan masuk ke dalam Grab for Business.
Sebagai layanan transportasi terbesar di 8 negara Asia Tenggara,
Grab juga telah berkontribusi bagi perekonomian Indonesia.
Sebesar Rp48,9 triliun pada tahun 2018.
Tak hanya itu, peningkatan pendapatan juga dirasa bagi mitra pengemudi baik GrabCar maupun GrabBike.
Grab juga menargetkan akan lebih banyak lagi pegawai yang dapat mengadopsi layanan Grab for Business.
pembelajaran grab for business
Tentunya kita.
Coba lebih luas lagi ya, pastinya itu tentunya aspirasi kita untuk jauh lebih besar.
Tapi yang kita coba targetkan juga adalah untuk yang sudah mendaftar.
Bukan hanya mendaftar, tapi juga lebih banyak lagi karyawan di dalam perusahaan tersebut.
Yang mengadopsi layanan dari Grab for Business ini.
Grab for Business diharapkan dapat menjadi layanan yang aman dan nyaman bagi para pelaku bisnis.
Serta membantu perusahaan dalam mengelola biaya perjalanan mereka.

Tengah.